Masih inget nenek nggak?
Kamu ngapain di sini?
Bening, kamu di mana?
Aku gak bisa diem di sini aja.
Aku harus cari Bening.
Iya, tapi kaki kamu masih terkilir.
Kamu nggak bisa berdiri.
kamu gak bisa berdiri
Nggak bisa pergi ke mana-mana juga.
Udah kamu tenang aja ya.
Lebih baik kamu fokus pulihkan diri kamu.
Soal pencarian Bening biar saya yang urus.
Selamatkan Bening di luar sana.
Jangan sampai terjadi apa pun sama dia.
Aku janji akan terus mencari Bening sampai ketemu.
Supaya kalian bisa bersama lagi.
Aura, makasih banyak ya udah bantuin aku.
Aku boleh tanya kamu sesuatu nggak?
Kamu punya cita-cita apa sih?
Jadi itu sebabnya kamu pengen jadi dokter?
Supaya Nenek cepat sembuh.
Bunda gak usah pusingin beli obat lagi.
Nenek aku udah meninggal dunia.
Sebelum aku jadi dokter.

Aku
Gak apa-apa, aku cuma sedikit pusing.
Kayaknya aku kecapean deh.
Padahal semalam baru kehujanan.
Aku takut kamu sakit.
Terus masuk angin.
Mending sekarang kita ke sana.
Kamu bisa ngadem, terus kamu istirahat.
Din, kamu istirahat dulu ya di sini.
Aku pengen lanjut cari barang bekas.
Sekalian ke pengepul barang bekas.
Supaya kita bisa dapat uang.
Enggak, aku harus bantuin kamu kerja.
Mending nanti kamu tambah sakit loh.

Di depan masih panas-panasnya.
Kalau udah mendingan, baru kita cari Bunda lagi.
Kalau gitu hati-hati ya, Aura.
Aku selalu hati-hati kok, Bening.
Kuatkan Bening ya Allah.
Jangan sampai Bening sakit.
Kenapa Nino takut nyusahin Aura sama Bunda ya Allah?
Bening kangen sama Bunda.
Bening pasti akan ke sana buat Bunda.
Bunda tunggu Bening ya.
Kamu?
Kamu masih ingat?

Oh iya.
k perspectif aku
Kamu
kamu masih inget nenek gak
Aku.
kamu ngapain disini
Aku nggak sakit, Nek.
Aku cuma kepanasan.
Makanya aku keringetan.
Dan aku di sana karena cuma mau ngadem.
Tunggu nenek di sini ya.
Nenek ambil uang dulu.
Nanti kita makan di restoran.
Kamu bisa ngadem sepuasnya sana ya.
Gak usah, Nek.
Aku gak mau ributin orang lain.
Eh, kamu gak boleh nolak.
Waktu itu kamu kan pernah nolongin nenek.
Kalau nggak ada kamu, nenek pasti udah kecelakaan.
Nenek mau bales budi sama kamu.
Tunggu sebentar ya.
Bentar ya, sayang.

Kasih.
Makanannya pasti mahal.
Kamu gak usah pikirin harganya.
Yang penting kamu makan.
Dibungkus gak makanannya?
Buat temen aku.
Dari tadi dia juga nggak makan.
Buat temen kamu.
Nenek mau tanya.